Melainkan ditransfer melalui bank account dan sebagian dikirim melalui kantor pos kepada penerimanya.
Yang penerimanya itu sudah ada datanya, namanya, alamatnya, KTP-nya, nomor rekening banknya, dikirim sekaligus.
Apakah dengan pola pola pengiriman seperti itu mungkin dapat dititipkan kepada orang yang benar itu?
Kamu pilih Gibran, kamu pilih Prabowo, atau kamu pilih Anies, atau kamu pilih Ganjar, atau tidak mungkin.
Yang ketiga, selama persidangan ini begitu gencar pemohon satu, pemohon dua itu.
Begitu dahsyatnya bantuan sosial.
Itu disalahgunakan oleh Pak Jokowi.
Bahkan seorang Romo, seorang pastor Katolik di sini mengkualifikasikan Presiden Jokowi itu melakukan kejahatan dengan menyalahgunakan bansos.
Apakah orang-orang ini termasuk pastor ini bicara tanpa data, bicara omong kosong, tidak mengerti?
Atau memanipulasi segala sesuatu untuk kepentingannya sendiri.
Orang yang ngomong tanpa data seperti ini.
Saya ingin klarifikasi saja.
Anda tadi bilang anggota TKN, tim kampanye nasional, sebagai jurubicara.
Berarti Anda bagian dari tim pemenangan Prabowo Gibran.
Terima kasih, saya tidak mengajukan pertanyaan kalau begitu.
Terima kasih Yang Mulia.
Betapa kita sedang dipertontonkan oleh seorang ahli.
Bagaimana menghina gurunya sendiri.
Itu adalah satu tindakan yang tidak proporsional di dalam persidangan ini.
Saya sebelum sampai pada pertanyaan.
Saya ingin memulai dari sebuah analogi.
Kalau saya berlaku baik terhadap seseorang.
Kebaikan pula yang saya dapat apresiasinya.
Seorang manusia yang rasional.
Cara berpikir dan sikap pasti seperti itu.
Saya sekarang masuk kepada.
Tidak mungkin ada pengaruh secara langsung.
Terhadap keterpilihan seorang petahana.
Terhadap bansos itu sendiri.
Saya mau katakan begini kepada saudara.
Bahwa kalau kita melihat.
Kecenderungan bansos itu mengalami kenaikan luar biasa.
Yang di cover oleh alasan sebagai.
Padahal El Nino sendiri sudah selesai di bulan November.
Nah, kemudian untuk apa dan kepentingan apa?
Kemudian bansos itu diturunkan kepada masyarakat.
Kalau tanpa memiliki efek elektoral.
Terhadap kehendak yang mau dicapai oleh.
Ataupun seorang Prabowo Gibran.
Nah, saudara ahli tentu saya mau bertanya.
Apakah saudara sudah pernah meneliti?
Berapa keterpengaruhan antara bansos yang ditebarkan?
Dengan preferensi politik masyarakat kita.
Sehingga beralih dari pasangan yang lain kepada pasangan dua.
Itu yang pertama, yang mulia.
Hari ini saya juga mendengar bahwa betapa tidak logiknya.
Seorang ahli merekonstruksi kembali.
Hubungan kausalitas antara pemberian bansos.
Saya kira sebodoh-bodoh saya, yang mulia.
Saya kalau diperlakukan baik oleh seseorang.
Tentu akan saya apresiasi dengan cara yang baik.
Pada saat momentum di mana pemilu.
Orang punya kebebasan dalam memilih.
Tiba-tiba diberikan sesuatu untuk.
Dengan maksud agar orang berbuat atau tidak berbuat sesuatu.
Saudara tidak bisa menutup mata dengan hal ini.
Saya kira yang pertanyaan saya adalah.
Dari mana saudara bisa merekonstruksi sedemikian rupa?
Sehingga saudara bisa berkesimpulan.
Bahwa tidak ada pengaruh bansos.
Dengan preferensi masyarakat itu sendiri.
Yang mengatakan bahwa bansos itu sangat berpengaruh pada elektabilitas.
Bukan hanya guru dari saudara, Prof Hamdi.
Prof Horko menyatakan bahwa di Indonesia.
Pemberian bantuan sosial merupakan strategi politik yang sangat efektif.
Karena belum pernah sekalipun petahana yang menggunakan strategi tersebut.
Jadi bukan cuma Prof Hanbi yang mengatakan bahwa bansos itu berpengaruh.
Tapi dari Prof Suharko pun juga mengatakan begitu.
Jadi tidak hanya satu ahli menyatakan begitu.
Pelan-pelan supaya bisa ditangkap.
Siap, maaf yang mulia.
Mengaku bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Untuk meminta izin mendukung paslon 02 atau Prabowo.
Apakah benar benar saudara ahli netral dalam memberikan keterangan ini?
Kalau dalam penelitian atau hasil bacaan.
Saudara ahli tadi mengatakan.
Bansos itu tidak berpengaruh terhadap elektabilitas.
Lalu apa faktor paling utama yang mempengaruhi elektabilitas?
Dan itu bisa berdasarkan riset saudara ahli.
Atau hasil pembacaan saudara ahli terhadap riset riset yang ada.
Dari Bawaslu, dari hakim?
Silakan saudara ahli dijawab.
Apa yang menyebabkan kira-kira Pak Mahfud mendapatkan manfaat?
Kalau saya tidak punya data lanjutan dari Kompas.
Kita harus disiplin untuk menyatakan.
Kalau tidak punya data jangan langsung mengklaim sebuah kejadian.
Pertama, bantuan itu tidak dibagikan secara langsung oleh kandidat.
Bantuan bantuan langsung yang banyak itu kan.
Sebagian besar di tangannya Kementerian Sosial.
Bisa saja sebagian, ini kan kecil.
Di antara 26% itu kira-kira sekitar 1,5% orang.
Secara absolut itu 1,5% orang.
Tapi mungkin saja mereka beranggapan bahwa.
Ini digelontorkan oleh Kementerian Sosial.
Yang menterinya juga berasal dari partai yang sama.
Itu pun pengaruhnya secara absolut kecil.
Tapi tolong dihubungkan antara hubungan dengan pengaruh.
Sekali lagi saya tadi kasih contoh antara hubungan dengan pengaruh dengan cara naik kereta tadi.
Saya dengan Prof. Yusril bisa saja naik kereta yang sama.
Saya turun di Cirebon, Prof Yusril turun di Surabaya.
Bukan karena saya turun di Cirebon, beliau turun di Surabaya.
Hanya punya hubungan saya sampai di Cirebon.
Bisa jadi seperti itu antara hubungan dengan pengaruh.
Kalau yang untuk lain-lainnya menurut saya.
Bantuan El Nino, bantuan 50% subsidi BBM dan segala macam.
Seberapa besar pengaruhnya terhadap petahana?
Saya dari tadi tidak pernah menggunakan data riset saya sendiri.
Yang kalau kita duduk bersama-sama tidak mungkin dibaca dengan cara yang lain.
Tidak mungkin dibaca dengan cara yang lain.
Hasil kajian dari Laboratorium Ilmu Psikologi Politik.
Yang kemarin disampaikan di sini halaman 22.
Yang dilakukan oleh Kamen tahun 2015.
Berupa layanan kesehatan di 25 negara di Eropa.
Berapa koefisien korelasinya dengan keterpilihan petahana?
Itu di Argentina tetap di bawah 0,5. Bahkan sebagian
Dan tidak mungkin dibaca dengan cara yang lain.
Karena ini bukan menafsirkan kitab suci.
Jadi ini ilmu ya, cara membaca yang tidak mungkin dibaca dengan cara.
Sorry Prof, tadi pertanyaan disalahgunakan oleh.
Nah, yang ini saya tidak punya data.
Ini bukan angka yang solid.
Itu bilang ini bantuan dari pemerintah.
Ya, mungkin akan mempertanyakan soal netralitas.
Ini soal mazhab aja pertanyaan dari.
Penasihat dari 03 tadi.
Kalau saya sudah membuktikan berkali-kali bahwa.
Bantuan sosial tidak berhubungan dengan.
Tidak berhubungan dengan keterpilihan kandidat.
Saya tidak bisa tuangkan perasaan itu ke dalam angka.
Tidak bisa kita jadikan generalisasi.
Tidak bisa kita jadikan keberlakuan umum.
Jumlah samplingnya harus cukup.
Bagaimana misalnya pernyataan Romo Magnis Suseno.
Pendapat seorang profesor guru besar.
Sebagai penghargaan terhadap kepakaran.
Tapi kalau kita bicara soal.
Tapi kemudian bicara berdasarkan perasaan.
Harus dikritisi dan harus dipertanyakan.
Koefisien 0,29 tidak bisa dibaca.
Tidak bisa dibaca sebagai bahwa.
Nggak bisa dibaca seperti itu.
Beliau yang mengajarkan saya cara membaca seperti itu.
Tidak bisa data itu dibaca dengan cara.
Tidak akan bisa membaca data ini dengan cara.
Terkait Romo Magnis itu berbicara soal moral dan etika ya.
Pandangan dari Romo Magnis tolong dihargai. Makasih.
Jawab yang pertanyaan terakhir dari pemohon nomor 2.
Terdapat affidavit dari Prof. Suwarko.
Bukan hanya dari guru ahli, Prof. Hamdi.